Selamat siang, Om.
Ulah memanggil orang om.
Masih aya keneh rasa hormat.
Orang yang sudah tua.
Tetapi orangnya masih ngerasa masih muda.
Kumaha, Kang? Mau jadi supir angkot?
Sekarang kita pulang aja.
Saya mau pulang aja.
Mau ngantar ibu pakai angkot.
Ketemu Junaidi sama Dewinya.
Kalau gitu saya mau ketemu Diza dulu.
Saya jalan dulu.
Itu ada si teteh jilbab.
Nanti kita dimarahin.
Kata bos saeb ada yang harus kita lihat.
Memanggil.
Masih aya keneh rasa hormat ke orang yang sudah tua alias kolot.
Tetapi orangnya masih ngerasa masih muda, alias ngerasa ngora keneh.
Kumaha, Kang? Mau jadi supir angkot?
Tak ada larangan bagi orang tua untuk menghormati yang lebih muda.
Eta teh cara orang untuk menghormati yang lebih muda.
Gimana baiknya menurut Bang Mahmud aja.
Cocok hari gitu mah.
Beberapa kerudung baru sama baju udah selesai dijahit.
Kamu mau ngambil berapa?
Enaknya ngambil berapa ya?
Saya hari ini nggak nyopet, belum.
Mungkin anak buah kamu.
Tadi kamu sempat nyopet.
Kan saya buru-buru dipanggil sama bos.
Si Deden belum nyopet juga.
Kalau yang lain saya nggak tahu.
Di luar tanggung jawab saya.
Kenapa di luar tanggung jawab kamu?
Semua udah keluar.
Memangnya mereka nggak takut sama ancaman kamu?
Tapi saya yakin cepat atau lambat mereka akan kembali.
Aku mah enggak ah.
Aku mah kalau disuruh kerja, apalagi jualan, males.
Kamu mah suka sirik aja sama orang yang hidupnya mau santai.
Ya udah, gini aja.
Kalau ketemu bekas anak buah kamu, mereka bakal balik lagi atau enggak.
Harus ada rasa toleransi dan harus ada sikap saling menghormati.
Kalau mereka nggak tahu mak kamu gimana?
Saya juga nggak tahu mak kamu yang mana.
Apa semua calon korban harus ditanya dulu?
Ibu, emaknya Ubed bukan?
Emak kamu pakai baju yang ada tulisannya di depan.
Saya mau jadi supir angkot.
Tapi saya belum punya SIM.
Eta teh kewajiban.
Setiap pengemudi.
Baik kendaraan pribadi.
Baik kendaraan sendiri.
Maupun milik orang.
Mahal nggak biayanya?
Kalau langsung mah murah.
Sekitar 105.000.
Tetapi kalau Akang pakai jasa calo, mahal.
Satu hari langsung selesai.
Saya mau bikin SIM dulu.
Sambil menunggu akang punya SIM.
Akang jadi asisten urang hela.
Ikut duduk di sebelah orang.
Semacam observasi lah.
Jadi supir angkot teh.
Aya nu kudu dipelajari.
Dan tata krama.
Jangan sampai apa yang Akang lakukan.
Akan membentuk citra buruk.
Para supir angkot pada umumnya.
Saya mau ngembaliin flash disk.
Pesen minum dulu.
Maksudnya nggak punya uang.
aku mau ngelakuin
Bye.
nanti gue nunggu
Thank you.
nanti gue nunggu
nanti gue nunggu
nanti gue nunggu
nanti gue nunggu
Boleh nyicipin gak?
Kamu kan udah ada makanan sendiri.
Cuma mau nyicipin aja masa nggak boleh?
Bapak kamu kabarnya gimana?
Masih gitu-gitu aja.
Gak coba dibawa ke pengobatan alternatif?
Sebelum akhirnya dibawa ke rumah sakit.
Ada pinjeman dari saudara.
Tapi masih kurang banyak.
Buat nutupin kurangnya.
Besok gabung aja sama aku sama Jessy.
Kita cari sama-sama.
Mau ditolongin malah susah, aneh.
Kamu nggak boleh gitu.
Gak boleh gitu gimana?
Nanti bayarnya pakai uang yang tadi.
Kan ada cowok.
Masa cewek yang harus bayar?
Tadi ibu saya kecopetan waktu mau ke pasar.
Itu mungkin semacam karma.
Maksudnya karena dulu saya copet.
Terus ibu saya sekarang kecopetan.
Kalau karma, harusnya saya yang kecopetan.
Tapi kan kamu jadi ngerasain.
Sedihnya orang yang kecopetan itu kayak gimana.
Marahnya orang yang kecopetan itu kayak gimana.
Ruginya orang yang kecopetan itu kayak gimana.
Kamu tahu siapa yang nyopet?
Tadinya saya kira Saeb atau anak buahnya Saeb.
Tapi waktu saya telepon.
Saeb bilang bukan.
Ah, bisa aja dia bohong.
Kata Saeb, hari ini dia nggak nyopet.
Kata Saeb, anak buahnya udah keluar semua.
Yang keluar itu termasuk.
Masuk Rosa pacar kamu.
Kamu punya pacar?
Beneran pacar kamu apa perasaan kamu aja?
Kamu baru suka, tapi udah ngaku-ngaku pacar.
Kalau Rosa udah gak ikut sayap lagi.
Siapa yang mau dibebasin dari Saeb?
Aduh, kenapa fotonya yang ini?
Kan gak bagus.
Hidung aku kelihatan gak mancung.
Halo? Sudah melihat fotokopian foto kalian?
Itu baru sampel.
Karena sampel bentuknya baru fotokopian.
Di bawahnya belum ada tulisan awas copet.
Kalau kalian tetap pada keputusan keluar dan menolak untuk kembali,
Saya akan pasang yang sebenarnya.
Foto kalian akan diperbanyak dengan teknik cetak yang lebih.
Sehingga kualitas fotonya juga akan lebih baik.
Dan tentunya di bawahnya ada tambahan tulisan awas copet.
Kita cari buat makan siang.
Thank you.
Thank you.